Untuk menekan peredaran pil PCC dan narkoba di kalangan pelajar.
Satuan Narkoba Polresta Pasuruan Senin siang melakukan razia pelajar di sejumlah sekolah.
Selain merazia, polisi juga melakukan sosialisasi akan bahaya narkoba terhadap perkembangan anak.
Razia narkoba oleh anggota Polresta Pasuruan ini diawali di Sekolah Menengah Pertama 11, Kelurahan Gading, Senin siang.
Seluruh siswa mulai kelas 1 hingga kelas 3 dikumpulkan di lapangan sekolah lengkap dengan tas sekolahnya.
Kemudian satu persatu tas mereka diperiksa oleh polisi.
Tujuan digelar razia tas sekolah ini untuk menekan peredaran narkoba di kalangan pelajar.
Pasalnya, saat ini banyak beredar pil PCC yang membuat sejumlah remaja di Kendari kehilangan kesadaran.
Kita sangat senang sekali ada operasi seperti ini dalam rangka untuk melakukan pembinaan kepada siswa-siswa kami.
Selain melakukan razia, polisi juga melakukan
Sosialisasi akan bahaya narkoba di kalangan pelajar.
Nah, ini kami tetap melakukan kegiatan setiap hari.
Setiap ada kita gelar.
Sasaran utama pelajar atau masyarakat umum ya?
Pelajar, masyarakat umum, semua lah.
Kepolisian Resor Kota Pasuruan akan terus melakukan razia semacam ini dengan sasaran sekolah berbeda-beda.
Agar peredaran narkoba di tingkat pelajar dapat dicegah sedini mungkin.